Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Breaking News dan kami saat ini sudah terhubung dengan Angga Dwi Putra dari Jatinegara Barat, Jakarta Timur yang sudah bersama dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Ya, selamat malam Rifana. Saat ini saya sedang berada di wilayah Jatinegara Barat, di wilayah Jakarta Timur, dan sudah ada bersama saya Gubernur Provinsi DKI Jakarta, Bapak Anies Baswedan.
Selamat malam, Pak.
Ya Pak, ini sejauh ini penanganan untuk banjir secara umum di Provinsi DKI Jakarta seperti apa, Pak?
Jadi begini, dari mulai tadi malam yang kita alami adalah hujan ekstrim di wilayah Jakarta dan wilayah Jawa bagian Barat.
Sehingga lokasi-lokasi di Jakarta ada lebih dari 100 lokasi itu mengalami banjiran.
Karena hujan yang terjadi di Jakarta.
Alhamdulillah hujan sudah selesai, air sudah mulai surut.
Dan kita bekerja dari mulai pagi untuk melakukan evakuasi, menyiapkan tempat pengungsian.
Memastikan bahwa fasilitas kesehatan, obat-obatan, minum, makanan, tempat tinggal sementara bagi warga itu tersedia.
Tadi sore itu ada 19.000 warga yang harus mengungsi.
Kita menyiapkan lebih dari 133 lokasi pengungsian.
Itu yang terkait dengan dampak dari hujan yang terjadi di kawasan Jawa bagian barat di wilayah kita.
Tapi Jakarta ini adalah kota yang dilewati oleh 13 sungai.
Nah, malam hari ini yang kita rasakan adalah.
Daerah aliran sungai dialiri oleh air dari pegunungan yang merasakan hujan ekstrim seperti di Jakarta.
Dari kawasan pegunungan sekarang masuk ke kota Jakarta.
Jadi di sini di Kampung Pulau, ini Jalan Jatinegara Barat, di sini Sungai Ciliwung, sungai ini sudah dilakukan normalisasi dan airnya membludak.
Warga, ini di kanan kiri warga sini terendam.
Listrik baru saja dimatikan.
Nah, jadi langkah yang kita lakukan sekarang adalah.
Sejak mulai sore memberikan informasi kepada seluruh warga yang tinggal di kanan kiri daerah aliran sungai.
Mengikuti petunjuk petugas untuk menjauhi lokasi yang berisiko banjir.
Lalu disiapkan tempat-tempat pengungsian.
Seperti kalau di sini ada rusun, disiapkan tempat untuk pengungsian sambil menunggu air lewat.
Karena kalau menurut perhitungan, air puncaknya itu akan selesai jam 10 malam.
Sesudah itu nanti volumenya akan mulai menurun.
Kita sudah bisa menghitung karena ada ketinggian permukaan air di pintu Katulampa, kemudian pintu air di Depok, dan sekarang air itu sampai di Jakarta.
Jadi yang kita lakukan adalah satu soal keselamatan.
Seluruh warga dipastikan selamat, kemudian kebutuhan selama pengungsian juga disiapkan.
Dan bila warga membutuhkan apa pun, datang kepada kami di tiap kantor kelurahan, seluruh petugas standby atau menghubungi 112 dan kita akan langsung merespon.
Sama seperti ketika di sini, sampai di sini warga meminta agar listrik dimatikan karena mereka punya risiko kesetrum.
Banyak yang masih di dalam rumah dan perlu proses evakuasi. Langsung itu ditindaklanjuti.
Kita bekerja sama dekat dengan PLN untuk memastikan bahwa kawasan-kawasan yang aman listriknya nyala lagi.
Jadi situasinya pada malam hari ini alhamdulillah sudah terkendali.
Kita menunggu air lewat.
Sekaligus kita mengharapkan di kawasan.
Insya Allah permukaan air laut tidak pasang terlalu tinggi sehingga air bisa mengalir cepat.
Yang perlu kita sadari ada 19.000 saudara-saudara kita yang hari ini harus mengungsi dari rumahnya.
Ini yang ada di luar di sini, rata-rata mereka mengungsi dari luar, dari rumahnya.
Jalan ini penuh dengan parkiran motor karena mereka tidak bisa parkir motor di rumahnya di bawah karena hujan yang ekstrim.
Pada fase ini kita pastikan Pemprov DKI Jakarta mengambil sikap bertanggung jawab.
Mengambil sikap membantu semua yang membutuhkan.
Seluruh jajaran kita standby.
Ada lebih dari 120 ribu petugas di lapangan yang bekerja untuk memastikan bahwa sisa-sisa dari banjir tadi pagi itu bisa segera pulih normal.
nah ada satu
Hal yang kita akan lakukan untuk mulai besok malam ini sampai besok adalah mengembalikan fasilitas publik supaya bisa berfungsi.
Jalan-jalan dipastikan berfungsi lagi sehingga warga yang akan bekerja besok tidak terganggu.
Yang kedua, kendaraan umum kita pastikan bisa berfungsi kembali sehingga masyarakat yang akan bekerja itu tidak terganggu menggunakan kendaraan umum.
Kebijakan ganjil genap besok akan ditiadakan.
Karena situasi yang sedang dihadapi Jakarta, kita berikan kemudahan bagi warga.
Dan ini semua kita tangani malam ini supaya besok pagi insya Allah kegiatan di Jakarta bisa kembali normal.
Dari BMKG sendiri kan menyebut bahwa hujan masih akan terus setidaknya selama satu minggu ke depan.
Langkah antisipasi apa, Pak?
maksudnya ini kan untuk pengungsi akan tetap tinggal di tempat pengungsian
Untuk pengungsi akan tetap tinggal di tempat pengungsian.

Berdasarkan pengalaman kita selama ini.
Para warga yang mengungsi itu sifatnya temporer.
Mereka biasanya ingin segera kembali ke rumah begitu airnya surut.
Jadi kita akan monitoring terus curah hujan.
Ketinggian permukaan air di bendung-bendung.
Baik Bendung Katulampa maupun bendung di Depok.
Dan bila ternyata ada peningkatan.
Maka kita akan minta warga untuk evakuasi.
Tapi dalam prakteknya warga akan memilih kembali ke rumah.
Begitu air itu turun daripada tinggal di pengungsian.
Dan ini manusiawi sekali.
Kita selalu kerjasama, punya prinsipnya.
Bila datang ke pengungsian, kita siapkan makanannya.
Kita siapkan minuman, kita siapkan tempat istirahat.
Sehingga kapan saja mereka bisa kembali ke tempat pengungsian.
Pak, tadi bersama Pak Basuki Hadimuljono sudah melihat dari atas.
Ini kan tadi juga sempat disinggung soal normalisasi.
Kemudian juga konsep naturalisasi yang Bapak jalankan.
Ini seperti ada perbedaan pandangan seperti itu. Untuk ke depan seperti apa, Pak?
Ya, sesungguhnya tidak elok membicarakan soal perbedaan pandangan.
Dalam kondisi seperti ini.
Saya terpaksa harus menjawab.
Ini tempat ini sudah dilakukan normalisasi.
Dan tetap terjadi banjir.
Kita nanti harus bicara panjang sesudah ini.
Pada saat ini kita pikirkan 19.000 warga yang hari ini.
Mereka terpaksa mengungsi.
Itu yang urgen.
solusi yang penting kita lakukan adalah mengendalikan air di ulu
Solusi yang penting kita lakukan adalah mengendalikan air di hulu.
Dengan membangun lebih banyak waduk.
Dengan membangun lebih banyak embung.
Sehingga air dari pegunungan.
Bisa ditampung di kawasan-kawasan hulu.
Sebelum dia secara bertahap diturunkan ke pesisir.
Tapi kalau air dilepas begitu saja ke pesisir,
Setinggi-tingginya tembok dinding sungai.
Dia akan mengalami limpahan seperti yang terjadi malam ini di Kampung Pulau.
Di sini sudah terjadi betonisasi itu.
Dan tetap terjadi limpahan banjir.
Tapi itu nanti kita bicarakan dah sesudah ini selesai.
Ini saatnya kita memikirkan rakyat yang 19.000 malam hari ini.
Tidak bisa tidur di rumahnya.
Yang mereka malam hari ini merasa.
Ini yang lebih penting.
Itu konsentrasi saya.
Saya tadi hanya menjawab sekedar untuk meluruskan.
Tapi tidak mau berpolemik.
Saya mau hari ini memikirkan 19.000 rakyat kami.
Yang malam hari ini tidak bisa tidur di rumahnya.
Dan Pemprov DKI Jakarta akan bertanggung jawab.
Untuk membantu memudahkan hidup mereka.
Itu fokus kita sekarang.
Artinya nanti program-program penanggulangan.
Akan lebih dilanjut dibicarakan dengan pemerintah pusat.
Tentu kita akan bicarakan.
Dan kita akan bicarakan dengan objektif.
Tujuannya adalah menyelamatkan masyarakat Jakarta.
Dari problem banjir.
Kita ambil solusi yang objektif. Solusi yang objektif.
Tapi saat ini fokus kami adalah rakyat Jakarta.
Yang tidak bisa tinggal di rumahnya.
Saya juga ingin sampaikan kepada seluruh masyarakat.
Yang turun tangan langsung.
Ada begitu banyak organisasi yang mengirimkan bantuan.
Yang menyiapkan makanan.
Yang datang ke kampung-kampung mereka membantu.
Bukan hanya menyaksikan dari medsos dan berkomentar.
Tapi mereka bertindak langsung.
Saya atas nama Pemprov dan rakyat Jakarta.
Menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Dan kita ingin semangat gotong royong seperti ini.
Ini juga sebabnya kenapa petugas kita juga.
Semuanya siap pada malam hari ini.
Jadi itu fokus kami.
Kami akan tuntaskan tanggung jawab ini dengan sebaik-baiknya.
Sesudah ini reda, kita duduk sama-sama.
Tentang solusi jangka panjangnya.
Terakhir Pak, ini juga cukup ramai di medsos.
Soal penanggulangan bencana yang dananya dipotong seperti itu.
Mungkin bisa diluruskan penjelasannya seperti apa?
Tidak ada pemotongan dana untuk bencana.
Jadi ada anggaran di Dinas Sumber Daya Air.
Untuk pengelolaan spam, sumber air minum.
Itu yang pada tahun kemarin belum bisa dilaksanakan.
Karena itu dana dipotong.
Tapi itu adalah untuk air minum.
Yang memang kemarin belum bisa dilaksanakan.
Tapi bukan untuk pengendalian banjir.
Dan kita saat ini ingin fokus kita adalah.
Membereskan penderitaan warga Jakarta.
Saling menyalahkan tak mengubah situasi.
Dan saya pun tidak berminat untuk menyalahkan siapa pun.
Saya Gubernur DKI Jakarta, saya bertanggung jawab.
Anak buah saya bertanggung jawab pada saya.
Tapi pada rakyat Jakarta, saya yang bertanggung jawab.
Dan saya sampaikan kepada semua.
Kita akan bekerja all out untuk memastikan.
Tanggung jawab ini ditunaikan dengan sebaik.

Apa yang dikatakan masyarakat itu haknya.
Apa yang diperdebatkan di sosmed itu haknya.
Bagian kami menjelaskan apa adanya.
Dan insya Allah dengan cara begitu.
Masalah yang di Jakarta bisa tuntas dengan baik.
Terima kasih banyak Pak Anies Baswedan atas pertanyaannya.
Dari wilayah Jatinegara Barat di Jakarta Timur.
Pas sekali dengan saat pematian atau pemadaman listrik di wilayah ini.
CNN Indonesia, Jakarta.
Ya, itu tadi perbincangan rekan saya Angga Dwi Putra.
Dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dan Breaking News masih akan kembali saat lagi, tetap bersama kami.